Waduh, Tok. Kita udah telat nih masuk sekolah.
Terus siapa yang jagain Haikal dong?
Yaudah lo aja di sini.
Kalau gue sih lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali.
Nih, lu kan gak ada bedanya sekolah sama gak sekolah.
Eh, lu pikir gue pinter apa?
Eh, tapi thanks juga sih.
Itu kejam, sayang, ya. Abah juga pilah.

Neng. Bukan cuma sayang sama Abah doang. Terserah Abah.
Aja lah, Neng mau sekolah. Eh, berarti si Neng redo. Abah nikah lagi? Ya? Neng emang gak bisa ngelarang Abah buat nikah lagi.

Kalau misalkan Neng pulang ke Bandung gara-gara Abah nikah lagi. Loh. Ah, si Neng teh jadi ngambek kieu. Ngancem balik ke Bandung.
Bahaya ini mah.
Masalahnya si Abah juga belum tahu.
Kalau si teteh manis pujaan abah teh.
Sebetulnya mamanya si Kemod.
Aduh, kumaha ieu teh?
Gagal ya gimana tuh, brother?
Ini mah kata saya.
Mendingan si Neng.
Kenalin dulu sama si Teteh.
Daripada nanti si Neng marah-marah.
Terus nanti pikirannya si teteh jadi negatif.
Berantakan, Bah, semuanya.
Itu menurut saya.
Benar pisan, Bah.
Mendingan niat Abah untuk menikahi si Teh Manis.
Mundur saja, Bah.
Kalau tidak, tidak jadilah.
Karena pasti kepikiran ku si Neng.
Abah juga yang repot.
Kalau menurut saya nunggu si Neng dewasa dulu, terus ngawinin si Neng dulu, baru Abah nikah lagi.
Benar, Sardung, Bah.
Ya, Abah mengalah demi kebaikan si Neng, Bah.
Ya kita orang yang lebih dewasa mengalah sama yang muda, Bah.
Saya rasa nggak apa-apa tuh, Bah.
Tidak, saya mah tidak setuju.
Ucapan Dudung barusan.
kalo adik kakak malingkah baru ditutup
Lengkah baru tidak boleh.
Ada aturannya. Ini mah anak.
Bapak mau kawin berapa kali lagi juga terserah.
Gak usah nunggu anak.
Papi mau pergi.
Ini anak manja banget sih.
Dia lagi stres atau cuma cari perhatian aja sama Mas B?
Kamu panas banget.
Sekarang kita harus ke dokter.
Gak usah, gak usah, Pi.
Sayang, ini udah hari kedua.
Kalau kamu tidak dibawa ke dokter,
Papi nggak mungkin bisa kerja dengan tenang.
Kayaknya gue tetap harus ambil hatinya Mas B.
Tapi Pi, aku males kalau misalnya dibawa ke rumah sakit atau ke dokter.
Nanti pasti disuruh rawat inap.
Ah, kalau disuruh rawat inap.
Ya berarti kamu memang harus rawat inap.
Itu kan demi kebaikan kamu.
Nanti daripada kondisi kamu makin parah gimana?
Mama juga gak mau.
Kamu tuh kenapa-napa, Reva?
Udah nurut aja apa kata papi kamu.
Mama Adriana benar.
Kamu harus ke dokter.
Papi yang antar.
Dugaan gue kayaknya benar deh.
Bang Ray beneran jatuh cinta sama cewek.
Yang mantannya Chandra itu.
Feeling gue juga begitu sih.
Senyum, senyum, senyum, senyum sendiri.
Pasti lagi jatuh cinta deh.
Abang lagi ngelamunin cewek yang kemarin ya?
Tau lo.
Abang PDKT aja dulu lah.
Kan ceweknya juga cantik.
Apaan sih lu, sotau banget.
Tuh panas banget ya ini kalau di luar kelas ya.
Ini kan udah mau jam masuk sekolah ya.
Udah bentar lagi Bel tuh.
Bergerak, bersuara gitu kan.
Tapi kan Reva mana kok gak datang-datang?
Ada yang lihat Rafa nggak?
Lo tau Reva di mana nggak?
Nah, itu dia, Boy.
Kita juga dari tadi belum lihat dia.
Kayaknya Reva hari ini nggak masuk sekolah lagi.
Iya, soalnya kan biasa dia nggak pernah telat.
Reva kenapa lagi ya?
Kayaknya semalam Reva gak sakit sakit banget deh.
Eh, itu bel masuk kelasnya udah bunyi.
Aduh, kayaknya beneran deh si Reva gak masuk sekolah lagi. Ya udah kalau gitu gue.

Kita udah telat nih masuk sekolah.
Terus siapa yang jagain Haikal dong?
Yaudah lo aja di sini.
Kalau gue sih lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali.
Lu kan gak ada bedanya sekolah sama gak sekolah.
Tapi thanks juga sih.
Kalau lu beranggapan kalau gue itu lebih pinter daripada lu.
Kadang suka GR ya.
Maksud gue bukan itu, kalau pinter sih.
Lu kan pernah bilang selesai lu sekolah lu mau langsung bisnis.
Jadi lu udah gak butuh kuliah lagi kan?
Ih, sembarangan lo.
Gue juga kepengen kuliah kali.
Kemarin kan gue cuma bercandaan.
Kayak lu gak tau mulut gua aja lu ah.
Kok tahu kok mancung mulut lu?
Mendingan kalian sekolah aja, berangkat sekolah.
Gak usah mikirin gue.
Gue udah bisa jalan kok.
Ya walaupun pincang.
Jangan bantuin gue.
Aja mainin gue.
Udah, tenang aja.
Like sih.
Haikal udah mendingan.
Gue juga like ngeliat sohib gue sembuhan kayak gini.
Tapi pertanyaan bukan itu.
Kita jadi berangkat sekolah apa enggak?
Kalau gue sih pasti sekolah.
Soalnya kan Haikal juga udah bilang.
Gak apa-apa kalau gue mau sekolah ya.
Nah, kalau lu mau di sini ya udah.
Lu sini aja.
Berdua ribut mulu.
Udah sono berangkat sekolah.
Udah telat juga.
Yaudah Kal, kalau gitu gue sama Dado berangkat sekolah aja ya.
Kalau ada apa-apa kabarin gua.
Ih, kenapa gue jadi cium tangan sama lo?
Lo yang mau berangkat.
Uang jajan dong, Mak.
Udah sana jalan.
Maaf dokter, ini hasil diagnosa pasien yang bernama Revalina Putri.
Semua hasil diagnosa.